Anda mungkin geram dan jijik melihat perilaku tak terpuji penjual bakso ini. Peristiwa ini terjadi
Di Jakarta Barat, Senin lalu dan videonya beredar di media sosial. Saat dimintai keterangan oleh
Polisi, pelaku mengaku melakukan hal itu sebagai jampi-jampi agar dagangannya laris. Meski pelaku
Meminta maaf, citra pedagang kaki lima tidak bersih terlanjur dipercaya sebagian warga. Padahal tidak
Semua pedagang berperilaku seperti itu. Seperti yang dilakukan beberapa pedagang di Jalan Kendal.
Menteng, Jakarta Pusat. Mereka mengaku menyayangkan aksi penjual bakso yang meludahi mangkok karena bisa
Merugikan citra mereka. Para pedagang ini mengaku menetapkan beberapa protokol kesehatan agar
Konsumen mereka aman. Merasa dirugikan dong, Mbak. Di sini kan kita udah berusaha payah.
Berusaha sehigienis mungkin, sebersih mungkin. Jadi ya kalau ada berita-berita seperti itu ya bisa.
Merasa dirugikan juga gitu. Sebenarnya.
Merugikan ya, terutama itu yang tukang bakso ya. Image jadi seluruh tukang bakso mungkin kena imbasnya.
Ya itulah tadi namanya orang dagang itu harusnya dengan kejujuran. Jadi jangan percaya yang namanya harus.
Dengan diludahi atau apa biar laris ya, musyrik itu nggak boleh musyrik. Upaya yang mereka lakukan di antara lain.
Di lokasi mereka berjualan.
Dari belanja di pasar, dicuci, dicuci dengan bersih, terus disajikan direbus dulu ya, dimasak.
Dimasak, pokoknya semuanya alat yang buat kita taruh juga dicuci dulu. Semua penjualnya kerjanya.
Pakai masker, ada sanitizer buat para pengunjung, terus ada wastafel juga udah.
Bagi konsumen, kebersihan adalah hal yang penting.

Ada, cuman lebih waspada aja. Pastinya sih selektif ya.
Pertama lihat-lihat kalau mau beli apa-apa di pinggir jalan, kita lihat dulu barangnya.
Seperti apa dagangannya. Terus ini aja sih, kayak lebih jaga kebersihan juga. Terus nggak terlalu.
Nggak sering, nggak nongkrong juga di tempat orang dagang kaki lima. Selain sikap kebersihan yang harus